Beberapa ledakan terlihat di jalur Gaza Utara pada Sabtu malam.
Sebelumnya pada hari yang sama, Israel memperluas operasi daratnya di Gaza.
Mereka mengirimkan tank dan infanteri yang didukung oleh serangan besar-besaran dari udara hingga laut.
Menteri Pertahanan Israel mengatakan bahwa tanah di Gaza akan berguncang.
Dan perang melawan Hamas telah memasuki tahap baru.
Serangan infanteri dan kendaraan lapis baja telah dilakukan sejak Jumat malam.
Termasuk pemboman terowongan Hamas yang merupakan target utama.
Serangan roket tank Israel membuat kerusakan pada mobil dan apartemen di blok bertingkat tinggi di kota Ashkelon.
Situasi ini pun diperparah dengan putusnya komunikasi yang menyebabkan hampir hilangnya informasi di jalur Gaza.
Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu pun menegaskan.
Perang saat ini sudah memasuki fase baru dan akan berlangsung lama.
The war inside the Strip is going to be long, and we are ready for it.
This is our second independence war.
We are going to fight for the homeland and we won't withdraw. We are
Going to fight on the ground, at sea and in the air.
We will destroy our enemy above and below the ground.
We're going to fight and win.
Perubahan signifikan di wilayah Gaza terlihat dari gambar satelit.
Yang menunjukkan perbedaan wilayah jalur Gaza sebelum dan sesudah dibombardir Israel hingga porak-poranda.
Serangan udara Israel juga mengenai wilayah di dekat Rumah Sakit Indonesia di Gaza pada Sabtu waktu setempat.
Tak hanya itu, tiga relawan Indonesia yang berada di jalur Gaza kehilangan kontak sejak Jumat.
Hal ini dilaporkan Medical Emergency Rescue Committee Mercy melalui laman Instagramnya pada Sabtu.
Pihak cnnindonesia.com sudah menghubungi Kepala Presidium Mercy, Dr. Sarbini.
Abdul Murad dan Direktur Perlindungan WNI dan Badan Hukum Indonesia Kemlu Juda Nugraha.
Untuk mengkonfirmasi masalah ini.
Namun hingga berita ini ditayangkan, keduanya belum memberikan respon.
Tak hanya jalur komunikasi, Israel juga memadamkan listrik di wilayah Gaza.
Berdasarkan keterangan Menteri Kesehatan Palestina, jumlah korban tewas di Gaza melampaui 7.600 orang.
Termasuk lebih dari 3.000 korban adalah anak-anak.